Proses evakuasi para penambang tradisional yang tertimbun longsor di penambangan emas.
Sampai saat ini masih terus dilakukan.
Para petugas yang melakukan evakuasi kesulitan karena
Adanya empat sumber mata air yang keluar dari lokasi pertambangan.
Sehingga menyulitkan proses penggalian.
Para warga yang diduga masih tertimbun di longsoran.
Air terus mengenangi lubang tambang tersebut.
Saat ini sudah ada 3 eskavator yang terus melakukan penggalian.
Di lokasi-lokasi yang diduga merupakan tempat di mana para penambang tradisional itu tertimbun.
Proses pencarian para penambang tradisional ini menjadi tontonan warga setempat.
Di antaranya, ada juga warga yang melaporkan kehilangan anggota keluarganya.
Yang diperkirakan turut menjadi korban.

Para penambang yang selamat masih menanti kabar kawan-kawan mereka.
Tiga alat berat dikerahkan untuk mengangkat longsoran dan tutupan pasir.
Bercampur lumpur di dalam lubang bekas galian tambang.
Di lokasi itulah, para penambang tradisional itu diperkirakan tertimbun.
Luas areal yang tertimbun ini tidak sampai setengah hektar. Sedangkan saya ditabrak orang tak banting. Empat kali saya jatuh kasihan kemarin itu. Habis jatuh saya orang baku angka akan, orang kasih badudu di mesin saya. Istighfar dia bilang, "Bu, istighfar Bu." Baru saya naik. Pokoknya hampir pingsan saya tadi malam. Ada berapa?
Adapun Hasan datang untuk memastikan kabar keponakannya.
Yang ikut menjadi penambang tradisional di lokasi itu.
Saya datang untuk tengok karena keponakan.
Makan yang ikut cari-cari mas ini di tambang sini.
Ya, masih tertimbun.
Jadi saya dari atas ini cari motornya.
Sesuai laporan pos gabungan SAR, sampai dengan Kamis sore,
Sudah 6 jenazah yang berhasil dievakuasi dari area longsoran.
Orang selamat dan sebagian masih dirawat karena terluka.
Peristiwa longsor yang terjadi di area tambang emas tradisional ini.
Terjadi pada Rabu malam.
Jafar Gebua, Parigi Motong, Sulawesi Tengah.